Komisi Banding menjatuhkan sanksi etika berupa perilaku pelanggar dinyatakan sebagai perbuatan tercela dan sanksi.
Proses administrasi ya, terkait keputusan yang dijatuhkan oleh sidang komisi banding ini akan diproses 5 hari oleh SDM Polri.
Nanti keputusannya setelah disahkan baru diserahkan kepada yang bersangkutan.
Dan keputusan sidang banding ini bersifat final dan mengikat.